Saya sama Pipit harus pergi.
Kok nggak ada?
Nggak usah dibikin, ini aja dibeli.
Memangnya udah gak dipake?
Memangnya Abah udah nggak jualan?
Susah lakunya, mungkin bajigur udah kuno.
Kamu yakin mau jualan bajigur?
Gimana si Dik Dik?
Sama, aku juga deg-degan.
Tapi udah siap kan?
Mau berangkat jam berapa?
Nunggu bapak sama ibu.
Jangan terlalu siang berangkatnya.
Udah gak sabar ya.
Bukan udah gak sabar.
Jangan marah atuh.
Kan hari ini mau aku lamar.
Kamu yang cari gara-gara.
Udah dulu ya teleponnya.
Daripada nanti malah jadi berantem.
Lagi ditunggu di jalan dekat pasar.
Jangan ngamen dulu, Mas Bro, masih rame.
Santai Kang Bro.
Harusnya dia udah datang.
Bos Dik Dik hari ini nggak ke sini.
Cuma mau tahu aja.
Saya juga nggak tahu.
Kalau kamu nggak tahu,
Akang gak tahu.
Nanti Akang mau beli alat itu bilangnya apa?
Mau nanya ke orang yang jualnya di mana juga susah.
Apa yang Akang mau beli, apa namanya, Akang nggak tahu.
Ceu Edo juga gak tahu.
Titin yang ngasih usul juga sama.
Alatnya namanya apa nggak tahu.
Terus jadinya gimana?
Halo. Info.
Kang, Gobang hari ini.
Nanti di.
Yaudah, nanti akang beli alatnya.
Sebetulnya kamu lagi ada apa?
Saya tunggu dari siang sampai malam.
Si Kemot nggak kelihatan juga batang hidungnya.
Terpaksa saya ke rumahnya.
Saya tanya, orang rumahnya juga nggak tahu.
Saya sembunyi di sini.
Nggak tahu sembunyi dari apa.
Kamu dicari orang.
Saya taunya kamu itu bukan orang yang takut mati.
Bekas anggota geng motor yang suka perang di jalan.
Kamu dicari siapa?
Teman-teman saya sendiri.
Kamu punya salah sama teman-teman kamu?
Kamu punya salah apa?
Si Kemod pengkhianat.
Dia yang bikin kita jadi korban.
Saya nggak takut mati.
Tapi saya nggak mau mati sebagai pengkhianat.
Kamu harus pulang.
Gak akan menyelesaikan persoalan.
Si Kemot itu adalah anak kunci yang sengaja saya buat.
Kalau dia ditemukan, pintu dari skenario yang kita mainkan bakal terbuka.
Dia terlalu bodoh untuk memahami permainan ini.
Saya juga sebetulnya nggak paham, Bos.
Saya kira kamu agak sedikit lumayan.
Gak taunya sama aja.
Kamu gak mau maafin saya?
Saya juga sebetulnya nggak perlu minta maaf sama kamu.
Saya nggak janjian sama Prita.
Cuma kebetulan aja.
Jegregan itu apa?
Kenapa Esi yang harus jelasin?
Akang gak ada waktu.
Bilang aja gak mau.
Saya nggak ada niat sama Prita, yang ada niat itu kamu.
Kalau Prita mau sama kamu?
Itu kan menurut kamu.
Kalau menurut kamu?
Nggak mau sama Prita apa nggak mau jawab?
Gak mau jawab.
Ya iyalah dia cantik.
Langsung ke kamar aja.
Di terminal nggak kelihatan anak buah si Gobang.
Kamu memang pantas dipecat.
Nyambung, tapi nggak diangkat.
Kamu sama teman-teman lagi di mana?
Di Taman Maluku.
Nyari si Kemod.
Dia yang bayar buat ngebantai Kang Gobang.
Kembali ke tempat masing-masing.
Kita harus balik ke terminal.
Kang. Saya lagi cari Robi. Ada keperluan apa? Akang tahu? Iya, ada keperluan apa? Mau beli kain, terus ke tempat Kak Ubed. Mau saya antar? Ngerepotin gak? Gak ada masalah. Ya udah kalau.
Gitu mah. Saya langsung berangkat jemput kamu. Iya, terima kasih sebelumnya.
Bukan bos gobang.
Lagi. Bukan bos kamu juga.
Tapi saya tetap punya tanggung jawab.
Kalau Gobang, kamu, semua teman-teman kamu ada apa-apa.
Saya 20 tahun lebih di bisnis yang kalian semua masih ada di dalam.
saya nggak berpendidikan tinggi
saya bisa berpendidikan tinggi
Saya nggak berpendidikan tinggi.
Otak.
Saya.
Juga nggak cukup cerdas.
Tapi pengalaman sudah ngasih banyak pelajaran.
Apa yang terjadi sekarang bukan siapa dihajar siapa.

Bukan siapa harus balas dendam sama siapa.
Bukan persoalan yang bisa diselesaikan dengan keberanian berkelahi.
Kalian semua tetap di sini.
Bekerja seperti biasa.
Apa yang terjadi di luar sana.
Jadi gerobak comronya nanti sebelah sana.
Mungkin kalau ada di sebelah sana gerobak bajigur.
Yang jualan bajigur siapa?
Saya merasa jadi orang bodoh di depan Prita.
Di depan saya nggak merasa begitu.
Terus kamu masih mau ngejar Prita?
Udah kenyang, Mas Bro.
Satu lagi deh, Mas Bro.
Saya nggak tahu Prita secantik apa.
Sampai waktu cemburu, marah.
Semua pernah gagal.
Kecewa, patah hati.
Kamu cuma butuh waktu.
Gak tahu sebentar, gak tahu lama.
Tapi akhirnya kamu bakal bisa lupain Prita.
Kamu pernah gagal, kecewa, patah hati.
Nggak bisa dapetin perempuan yang kamu suka?
Tapi aku sama Junaidi sekarang bingung.
Waktu itu dia pinjam uang ke saya.
Tapi begitu uangnya saya transfer.
Dia nggak bisa saya kontak lagi sampai sekarang.
Jelas saya kena tipu.
Terus saya harus apa?
Bantu saya cari dia.
Alamat juga nggak ada.
Kalau foto ada.
Tapi foto selfie saya sama dia.
Belum ada tugas lagi buat saya.
Kalau saya butuh tambahan dana lagi.
Bosen nih, diem terus di rumah.
Nggak tahu mau ngapain.
Kita perlu nelpon dulu nggak?
Nggak bakal diangkat.
Coba sekali lagi deh.
Siapa yang mau nelpon?
aku remit di sedangkan nggak dilihat
Sendiri. Ada Badrun di dalam.
Kalau bos dik dik nggak ada.
Kita cari dik dik ke rumahnya.
Kita nyari orang.
Modalnya cuma foto selfie.
Waktu Cecep nyari siapa yang ngebantai Gobang.
Orang yang ngehajar saya dulu.
Saya hajar dia sampai nggak bangun.
Kita belum ketemu sama otaknya.
Otaknya bukan dia.
Bilangnya disuruh Kemod.
Urus parkir yang benar.
Di daerah Padasuka.
Ya udah kalau nggak mau mah.
Yaudah, mana alamatnya?
Sebentar, aku keluar mobil dulu.
Imas jadi dilamar hari ini?
Imas sudah pulang ke Sumedang kemarin.
Dik dik sama keluarganya mau datang nanti sore.
Udah dulu ya.
Kiara udah keluar sekolah.
Tadi kamu bandel nggak di sekolah?
Itu mah urusan Ujang.
Bu Haji tahu nggak alat buat ngerapetin kantong plastik yang dijegrek kayak gini nih?
Namanya.

Bantu cari yang perempuan.
Nyarinya di mana?
Coba cari di grosir plastik di Cibadak.
Iya, Bu Haji. Terima kasih.
Sudah saya sebar fotonya ke 10 orang.
Bahwa ada orang goreng ikan asin.
Kang Idris mengingatkan saya untuk bertindak.
Bukan untuk memimpin perang.
Tapi menghentikan perang.
Kamu, siapa pun, jangan terpancing dengan apa pun gerakan Jamal.
jangan masuk dalam permainan
Jangan masuk dalam permainan Jamal.
Jangan mengambil tindakan sendiri.
Halo?
Sekarang di depan rumahnya.
Kang Darman di depan rumah Dik Dik.
Barusan ada kejadian malu maluin.
Johnny berantem sama temennya.
Johnny itu selama ini aku anggap lucu.
Penampilannya lucu kayak beruang madu.
Kalau beruang madu yang lucu itu.
Ternyata bisa ngamuk.
Katanya gara gara aku.
Nggak tahu, nggak jelas, nggak ngerti.
Nyiksa teman kerjanya, security juga.
Prita itu siapa?
Karyawan di kantor tempat Joni kerja.
Johnny naksir Prita.
Johnny cemburu sama temennya.
Jadi Joni berantem gara-gara perempuan.
Baru naksir, belum jadi pacar.
Kang Mus perlu tahu nggak?
Gak usah, nanti dia malah marah.
Yaudah kalau gitu mah.
Makan buburnya dulu, habis ini minum obat.
Tadi yang masak ikan asin siapa ya?
Tetangga kayaknya mah.
Tetangga yang mana ya?
Mau tahu aja.
Sekarang mah yang penting Akang sembuh dulu.
Gak usah mikirin kerjaan.
Gak usah mikirin dulu soal rencana Akang mau beliin rumah buat Nining.
Kita makan dulu yuk.
Harus ada yang tetap standby di sini.
Kamu duluan aja.
Tapi gimana Akang bisa beliin rumah buat Nining?
Kata Kang Mus.
kata kang mus
Boleh balik lagi ke terminal.
Kalau nggak balik ke terminal.
Kan uang buat beli rumah kita masih kurang.
Ya udah, saya pergi dulu.
Halo, makannya sudah belum?
Baru mau nambah.
Saya kemot, Kang.
Saya perlu bantuan kamu.
Kita ketemu di markas kecil.
Bang.

permainan akan semakin menarik
Pilih salah satu aja.
Harganya berapa nih? Biasa, 5.000 aja.
Harga buku rata-rata emang segitu.
Nggak jadi aja deh.
Terima kasih, Om Ubed.
Beli ini ah.
Kamu kan ke sini mau beli buku bimbingan UN.
Kenapa malah beli komik Jepang?
kita ngobrol di dalam
Benar.
Kami tunggu kehadirannya di Polsek Sumur Bandung.
Lo lihat Juwita di Braga.
Dia mau buntutin terus.
Sampai tahu Juwita tinggal di mana.
Kita harus tahu keluarganya.
Kita harus punya orang bisa ngejamin.
Kalau Juwita gak bisa bayar utang.
Pasti ganda.
Kenapa Kemot dijadiin korban?
Dia harus lenyap.
Dia berkhianat dari teman-temannya untuk kita.
Kalau terus kita pelihara.
Dia akan berkhianat juga pada kita.
Kamu berkhianat ke teman-teman kamu di terminal.
Mau apa kamu sekarang?
Saya membayar kesalahan saya.
Saya nggak tahu.
Saya butuh nasihat Akang.
Kamu harus tetap.
Sekarang saya butuh bantuan kamu.
Dengan senang hati, Bos.
Saya perlu informasi.
Bagaimana keadaan Gobang sekarang?
Saya mendengar kabar.
saya ingin mencari bantuan kamu
Ada bendera kuning dipasang di tiang listrik.
Saya ditelepon sama polisi lagi.
Disuruh ke kantor polisi lagi.
Saya juga perlu informasi.
Di mana keberadaan Dik Dik sekarang?
Memangnya kenapa, Bos?
Kamu gak perlu tahu.
Itu urusan saya.
Saya sama Pipit harus pergi.
Kok nggak ada?
Nggak usah dibikin, ini aja dibeli.
Memangnya udah gak dipake?
Memangnya Abah udah nggak jualan?
Susah lakunya, mungkin bajigur udah kuno.
Kamu yakin mau jualan bajigur?
Halo? Ubed. Ya.
Aku sama Junaedi sekarang udah punya gerobak bajigur.
Wah, nasib kamu sama Junaedi memang mujur.
Iya, mulai besok aku sama Junaidi udah gak nganggur.
Saya ikut bersyukur.
Saya nanya-nanya dulu ke mana belinya.
Pantesan akang perginya lama.
Saya dikasih tahu Bu Haji.
Kita barusan jalan jauh tahu.
Telapak kaki panas.
Nanti setiap hari kita bakal begini.
Akang udah pulang, kenapa nggak masuk?
Pamer dulu.
Es jeruk kelapa?
Kayaknya repot kalau kita langsung jualan dua.
Jualan comro sama bajigur.
Mending jualan bajigur aja.
Aku bantuin kamu.
Kita udah bilang mau ada dua gerobak.
Yang satunya lagi.
Tapi kesepakatan kita sama yang punya kafe nggak gitu.
Mending kamu tanya dulu aja.
Tadi Mus udah diajarin.
Di tempat belinya.
Kalau kamu jualan ciloknya.
Pindah ke kafe sama aku.
Sama Junaidi gimana?
Kirain udah pasti.
Kamu sudah nggak bayar.
Terus malah bikin saya dikurung sama polisi.
Tenang, Pak, silakan duduk.
Oke, nggak masalah.
Terima kasih, Pak.
Kamu saya suruh sembunyi.
Saya mau ikut perang.